Relieved from duty ataupun juga merumahkan karyawan yang dilakukan PT Freeport Indonesia masih terus berlangsung.
Kepala Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Mimika melansir ada 1.087 karyawan yang kini sudah dirumahkan.
Gelombang Relief from Duty atau RFD masih terus dilakukan.
PT Freeport Indonesia menyusul tidak adanya pemasukan dari hasil penjualan konsentrat tambang biji emas, tembaga, dan biji lain yang terkandung dalam konsentrat.
Hal ini karena larangan ekspor tambang dan proses negosiasi antara pemerintah pusat dan Freeport terkait perubahan kontrak karya kepada IUPK.
Perusahaan pun memilih untuk mengorbankan ribuan karyawannya dengan cara merumahkan mereka.
Pilihan merumahkan lebih menguntungkan daripada mengeluarkan biaya besar dengan cara PHK.
Kepala Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Mimika menyatakan telah memiliki data karyawan PT Freeport yang telah dirumahkan.
Februari 2017 itu sudah
1087.
1.087 orang.
Dari berapa banyak perusahaan itu, Pak Kadis?
Kalau perusahaan yang Yang langsung berhubungan dengan supply mining atau supply terhadap tugas pokok penambangan itu ada 19 perusahaan. Bisa dirincikan ke Pak Kadis?
1.087 orang itu merupakan karyawan Freeport dan karyawan 18 perusahaan kontraktor dan privatisasi yang langsung mensuplai tenaga kepada perusahaan.
Sedangkan karyawan organik Freeport yang dirumahkan ada 70 orang.
Terdiri dari tenaga asing 30 orang dan karyawan Indonesia 40 orang.
Sementara itu, terkait demo yang dilakukan karyawan beberapa waktu lalu, pihak Kabupaten Mimika telah menunjuk ketua tim negosiasi dan telah melakukan rapat koordinasi untuk menyampaikan aspirasi kepada pemerintah pusat.
Saat ini, Bupati Mimika tengah berada di Jakarta, namun belum bisa dipastikan apakah akan menemui Menteri ESDM, Tenaga Kerja, maupun Presiden.
Saiman, Timika.